Saya rasa ya kita ngorbanin sepak bola yang lebih besar lagi gitu.
Jangan kita juga gara-gara satu kejadian atau dua kejadian justru kita men-setback sepak bola kita.
Yang satu tahun ini sedang berkibarnya gitu.
Karena memang sempat dikatakan bahwa Hernando bilang.
Kami waktu penalti kedua sempat mau walk out untuk keluar lapangan.
Tapi anak-anak menunjukkan sikap yang positif. Itu.
Hebat juga ya anak-anak ini, mereka tetap gentle. Nah, ini yang saya bilang.
Padahal sebenarnya bisa dibilang drop banget.
Makanya kalau tadi Rosi tanya apa review fisik dan mental.
Bayangkan mental udah segini tebelnya aja masih, ya itulah memang tidak mudah.
Dan ini generasi emas kita yang harus kita rawat, kita pupuk.
Jangan juga tadi kita menghancurkan mereka dengan juga mungkin kita sebagai organisasi.
Ataupun kita sebagai masyarakat yang menghakimi berlebihan.
Baik secara tim ataupun secara individu.
Kita harus bersama mereka di dalam situasi yang jelek, kalah, dan bagus.
Coach STY juga waktu sudah kena kartu merah kan lama tuh nggak mau meninggalkan.
Ya, dia menunjukkan gestur dia.
Dan maksudnya bukan keputusan yang tepat gitu.
Itu menegangkan sekali, Pak Erick. Iya, buat.
Di sana lebih tegang lagi, ya kan.
Kalau Rosi tahu suasana di stadium itu supporter Indonesia.
Udah keluar kata-kata dari A sampai Z.
Ini kan ada Kongres FIFA di Bangkok.
Tanggal 16-17 saya akan juga bicara beberapa dengan eksekutif di FIFA ya.
Sampai kemudian soal wasit ini, tim anak-anak cerita, para pemain kita cerita bahwa Coach STY menangis juga.
Pak Erick juga ikut memiliki perasaan yang sama dengan semuanya. Ya iyalah, dengan
Dengan jerih payah mereka yang luar biasa, dengan prestasi.
Makanya kan saya kan bicara mereka jangan nangis tegak kepala.
Masa ikut nangis, akhirnya saya nunduk aja deh.
Saya hormatin aja mereka karena luar biasa.
Gitu. Kayak apa, Pak, waktu itu situasi emosi teman-teman?
Ya, ya mereka nangis semualah.
Ya karena mereka ingin tahu sebenarnya kita bisa lebih gitu.
Saya lihat Mengingat waktu terakhir. Oh, iyalah.
Kan kalau kita persiapkan Olimpiade berikutnya kan masih.
Ini yang U20 aja sekarang kita sedang siapkan.
Kemarin uji coba sama China dua kali, sama Uzbekistan, sama Thailand.
Sekarang kita lagi mau kirim ke Prancis juga.
Kita satu pool sama Italia, Panama, Ukraine.
Ketum PSSI juga boleh menunjukkan rasa sedihnya.
Apalagi kita dapat gambar bagaimana Coach STY merangkul semua pemain.
Dan di situ semua mereka bertangis-tangisan.
Tidak ada yang lebih menyakitkan kalah ketika memang diperlakukan tidak adil ya.
Dan juga kita patut bersyukur ketika kita menang sama Korea pun.
Ya kan, saya juga sempat nangis waktu itu.
Yang satu bahagia, yang satu kejepit.
Saya percaya kalau kita terus digojlok seperti ini, kita akan tambah kuat kita.
Buat teman-teman Garuda Muda mendapat perlakuan ini sejak dini.
Terus pergi ke Vietnam dengan jumlah pemain pas-pasan, menangnya lebih banyak.
Ya, itulah yang kenapa sejak awal saya membawa Argentina untuk bertanding sama tim Indonesia.
Bukan hanya komersial atau tontonan.
Tapi memang ya kita harus melakukan sesuatu yang off the box.
Dan saya yakin pemain-pemain ini 1-2 tahun ke depan akan lebih kuat lagi.
Usai jeda, saya mau masuk ke dalam soal pelatih Shin Tae-yong.
Karena belum pernah rasanya supporter bola itu meneriakkan yel-yel nama pelatih Coach Shin Tae-yong.
Karena identik dengan keberhasilan timnas.
Dan PSSI memperpanjang kontrak STY hingga 2025.